Dan bagaimana perkembangan terkini terkait dengan kasus mafia di Liga Indonesia?
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Arief Kurniawan di Mabes Polri.
Selamat pagi Arief, ada informasi kapan rencananya Joko Driono akan diperiksa pada esok hari?
Dan apa saja kemudian materi yang akan ditanyakan?
Apakah kemarin sisa pertanyaan yang belum dijawab ini akan ditanyakan kembali oleh penyidik?
Ya, selamat pagi Dia dan juga Lady, betul sekali.
Pemeriksaan lanjutan ataupun pemeriksaan tambahan yang akan dilakukan kepada Joko Driono.
Diagendakan akan dilakukan pada esok hari Kamis dan diagendakan pada pukul 10 pagi.
Ya, sebelumnya pada hari Senin kemarin memang Joko Driono sudah menjalani pemeriksaan tahap pertama.
Dan ia sudah menjalani selama kurang lebih 20 jam dan total itu ada 32 pertanyaan.
Namun pada hari Senin lalu Joko Driono baru menjawab 17 pertanyaan saja.
Dan sisa pertanyaan berikutnya itu nanti akan diberikan penyidik.
Pada esok hari, pada hari Kamis.
Dan tentunya kemarin Joko Driono usai diperiksa itu Selasa dini hari sekitar pukul 3 pagi.
Selesai diperiksa, ia tidak banyak berkomentar, ia hanya mengatakan bahwa pihak kepolisian bekerja dengan profesional.
Dan alasan meminta penundaan karena pada hari Senin kemarin sampai dengan Selasa kemarin.
Setelah menjalani selama kurang lebih 20 jam, Joko Driono merasa lelah karena sudah terlalu lama.
Dan minta untuk diskors dan dilanjutkan kembali pada hari Kamis.
Dan memang penetapan status tersangka Joko Driono ini adalah hasil dari penggeledahan lanjutan.
Yang dilakukan Satgas Anti Mafia Bola pada 14 Februari lalu.
Di mana pada saat itu Satgas Anti Mafia Bola menggeledah apartemen Joko Driono di kawasan Rasuna.
Yaitu di Tower 9.
Dan dari 75 item yang disita oleh pihak penyidik itu di antaranya ada laptop.
Buku tabungan, HP, dan juga kartu.
Item tersebut itulah kemudian akhirnya Satgas Anti Mafia Bola menyimpulkan hasil penyidikan sementara bahwa selain diduga atau disangkakan Joko Driono adalah aktor intelektual untuk perusakan barang bukti di kantor Komdis PSSI.
Joko Driono juga diduga terlibat dalam kasus pengaturan skor.
Dan mengutip dari pernyataan Karopenmas Mabes Polri, Brigjen Dedi Prasetyo, yang mengatakan pada pemeriksaan lanjutan itu nanti Joko Driono tidak hanya akan ditanya mengenai apa motivasi ia untuk menyuruh tiga stafnya melakukan perusakan dokumen.
Namun juga akan ditanyakan apakah dirinya memiliki keterkaitan ataupun keterlibatan terhadap kasus pengaturan skor.
Dan memang sampai dengan saat ini total tersangka itu sudah ada lima.
Orang dalam kasus mafia bola dan Joko Driono ini adalah tersangka terakhir yang ke-15.
Dan sebelumnya ada tiga tersangka, ini adalah pihak yang merusak barang bukti di kantor Komisi PSSI, yaitu atas nama Dhani, Mus, dan juga Abdul Gofar.
Dan Abdul Ghofur ini ketiganya diketahui berprofesi sebagai supir pribadi Joko Driono, sebagai staf dan juga sebagai OB.
Dan untuk berkas para tersangka ini, menurut keterangan dari
Polisi Dedi Prasetyo ada 6 berkas yang sudah dilimpahkan ke JPU dan 4 berkas masih dalam proses penyusunan dan sisanya termasuk Joko Driono ini masih dalam proses penyidikan.
Lalu seperti apa nanti jawaban ataupun hasil penyidikan terhadap Joko Driono, kita tunggu besok pada saat pemeriksaan lanjutan.
Ya, Arief, berbicara mengenai jadwal pemeriksaan besok, apakah memang Joko Driyono hanya seorang diri saja atau memang ada pihak lain begitu yang akan juga diperiksa terkait kasus mafia sepak bola ini?
Apakah juga ada muncul nama
Baru terkait kasus pengaturan skor dari jawaban-jawaban yang sudah disampaikan oleh Joko Driyono?
Ya, memang kalau dari keterangan Kabid Humas Polda Metro Jaya Argo Yono, agenda untuk besok itu hanya diagendakan Joko Driono seorang.
Dan memang sebelumnya juga dari pengurus PSSI itu sudah dilakukan pemeriksaan, seperti dari Sekjen PSSI Ratu Tisa itu juga sudah diperiksa.
Dan Joko Driono sendiri juga sebelum ditetapkan sebagai tersangka juga sebagai saksi juga sudah diperiksa.
Dan Direktur Utama PT Liga Indonesia Baru yaitu Berinto Siahaan juga sebelumnya juga sudah diperiksa.
Dan memang hingga saat ini belum ada nama-nama baru.
Dan untuk tersangka lain, salah satunya seperti Vigit Waluyo, itu dilakukan pemeriksaan di Lapas Sidoarjo karena memang ia ditahan di sana.
Dan memang ada beberapa nama yang sempat beredar rumor, namun ini belum bisa diklarifikasi apakah nama-nama tersebut memang memiliki keterkaitan.
Dan nama-nama tersebut itu sebetulnya polisi sudah mengantongi, namun tentunya untuk bisa bergerak masuk ke penyidikan ini masih diperlukan alat alat bukti.
Dan semoga saja dengan diperiksanya ataupun pengakuan dari Joko Driono ini mengingat status ia sebagai PLT Ketum PSSI.
Dan diketahui juga Joko Driono ini sebetulnya adalah dia adalah pelaku dari persepak bolaan nasional yang sudah cukup lama.
Jika ia bisa memberikan jawaban-jawaban yang komprehensif dan juga jujur.
Bisa dipastikan sebetulnya banyak sekali pihak-pihak yang terlibat dalam kasus pengaturan skor.
Jadi tinggal dilihat saja sampai sejauh mana kejujuran seorang Joko Driono untuk bisa membongkar kasus mafia bola di Indonesia sampai dengan tuntas.
Ya Arief, terakhir kita tahu bahwa keputusan untuk penahanan terhadap tersangka ini adalah keputusan subjektif dari penyidik.
Sejauh ini kita lihat bahwa belum ada tanda-tanda bahwa Joko Driyono ini akan ditahan.
Apa sebenarnya yang Anda ketahui soal alasan subjektif penyidik untuk tidak menahan Joko Driyono?
Padahal tersangka-tersangka lain ini saat ini sudah ditahan.
Ya, Ropenmas Polri, Brigjen Dedi Prasetyo menjelaskan alasan Joko Driono mengapa belum ditahan.
Salah satunya adalah beliau bersikap kooperatif dan mau mengikuti arahan ataupun petunjuk dari pihak kepolisian.
Dan meskipun tidak ditahan, namun pada 14 Februari lalu dari pihak kepolisian sudah melayangkan surat pencekalan kepada imigrasi.
Joko Driono selama 20 hari ke depan.
Sehingga bisa dipastikan selama 20 hari ke depan itu Joko Driono tidak bisa pergi ataupun keluar dari Indonesia.
Dan nanti kita tunggu saja apakah besok usai pemeriksaan lanjutan dari Joko Driono ini pihak penyidik akan berubah pikiran sehingga bisa menahan Joko Driono.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Mabes Polri, selamat bertugas kembali.